Polda Jawa Timur Kamis pagi resmi menetapkan musikus Ahmad Dhani sebagai tersangka pencemaran nama baik.
Karena pernyataannya dalam video yang menyebut para pendemo idiot yang dibuat di lobi Hotel Majapahit Surabaya beberapa waktu yang lalu.
Pihak kepolisian pun telah menjatuhalkan pemanggilan pertama Dhani hari ini.
Tapi yang bersangkutan mangkir dari pemanggilan. Polda Jawa Timur melalui Cybercrime Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Jawa Timur.
Melakukan pemanggilan pemeriksaan terhadap Dhani Ahmad.
Penetapan tersangka kepada Dhani berdasarkan beberapa alat bukti yang telah diperoleh penyidik.
Di antaranya keterangan saksi, saksi ahli bahasa, dan video pencemaran nama baik tersebut.
Namun pada pemanggilan pertama kali ini, Dhani mangkir dengan alasan yang belum jelas.
Namun pihak kepolisian belum melakukan pencekalan terhadap musikus pentolan band Dewa itu.
Petugas kepolisian akan memanggil kembali Ahmad Dhani sebagai tersangka pekan depan.
Rekan-rekan tentunya melihat bahwa perkembangan situasional yang ada telah diperiksa di Polda Jawa Timur ya.
Seseorang berinisial AD, yang kalian sudah tahu semua bahwa yang bersangkutan bernama Ahmad Dhani.
Ya, terhadap kasus yang dilaporkan adalah kasus pencemaran nama baik, kemudian juga melakukan yang dilaporkan oleh beberapa komponen masyarakat.
Ke Polda Jawa Timur.
Terhadap.
Kasus kemarin yang sempat keluar kata-kata I tadi.
Saya tidak meneruskan itu.
Karena ini teman-teman sudah tahu.
I ini berujung pada pelaporan itu.
Nah, Polda Jawa Timur tentunya mengambil langkah untuk memeriksa ini.
Kita sudah mengambil langkah memeriksa beberapa ahli bahasa.
Kemudian memeriksa para ahli yang lain.
Kemudian memeriksa saksi-saksi juga.
Sehingga kita telah

Sebelumnya kasus yang menjerat Ahmad Dhani berawal ketika musisi tersebut dikepung oleh massa saat dirinya hendak ikut dalam deklarasi tagar 2019 ganti presiden di Surabaya bulan Agustus yang lalu.
Di saat itulah Dhani mengeluarkan kata-kata yang dianggap menghina para pendemo.
Ini yang demo ini yang membela penguasa.
Itulah penggalan dari video unggahan di akun Instagram milik Ahmad Dhani.
Musisi sekaligus caleg Gerindra untuk Dapil Surabaya Sidoarjo.
Pernyataan di video itu dikeluarkan Dhani saat dirinya dihadang keluar dari Hotel Majapahit, Kota Surabaya Minggu pagi.
Dhani sebenarnya ingin
Gabung bersama masa tagar 2019 ganti presiden dan ikut berorasi di Tugu Pahlawan yang dimulai sejak Minggu pagi 26 Agustus yang lalu.
Karena penolakan dan pengepungan, Dhani terpaksa berpindah dari Hotel Majapahit ke Hotel Elmi di lokasi yang berbeda.
Namun masa anti tagar 2019 ganti presiden tetap mengikuti ke mana pun Dhani pergi.
Masa yang terus mengepung Dhani mengaku tidak terima.
Khususnya dengan pernyataan dan kata-kata I tadi.
Di video unggahan Dhani di Instagram, massa memaksa Dhani angkat kaki segera dari kota Surabaya.
Demi alasan keamanan, kepolisian Jawa Timur pada waktu itu meminta Dhani untuk meninggalkan segera kota Surabaya.
Kita akan mendalami lagi kasus atau status tersangka kepada Ahmad Dhani.
Sudah bergabung bersama kami malam hari ini ada Kabid Humas Polda Jawa Timur, Komisaris Besar Polisi.
Frans Barung Mangera. Selamat malam, Pak Frans.
Selamat malam CNN TV, selamat malam pemirsa.
Pak Frans, apa gerangan yang memberatkan Dhani sehingga status tersangka kemudian disematkan kepada Dhani?
Hukum ya, ada hukum yang mengatur setelah kita melihat bahwa.
Kemudian melakukan gelap terhadap masukan pemeriksaan hasil.
Dari saksi ahli antara lain ahli hukum, ahli bahasa, ahli sosial, ahli lain.
Kompeten di bidangnya.
Sehingga daerah Jawa Timur, Kriminal Khusus Polda Timur.
Memanggil yang sebagai tersangka 18 Oktober 2000.
Namun yang bersangkutan kembali tidak datang.
Dan tidak ada alasan kapan yang bersangkutan akan memenuhinya. Ya.
Pak Frans, jadi apakah kata-katanya ataukah postingannya
Ataukah apanya kemudian membuat yang paling memberatkan gitu Pak, tingkat masalahnya?
Paling berat tuh apanya gitu, Pak Frans?
Mungkin bisa dibagikan kepada kami.
Menyatakan gitu ya, bahwa kata itu memang sebenarnya masuk kepada bahasa yang.
Kepada orang berada di luar.
Sehingga memang berdasarkan dari kali itu.
Berdasarkan unsur unsur hukumnya juga.
Kita menetapkan yang bersangkutan melanggar Undang-Undang ITE.
Setelah yang bersangkutan mengupload.
Kemudian menyebarkan di media sosialnya.
Instagramnya, kemudian dilihat oleh publik.
Dan ini juga kita mintakan pendapat dari saksi ahli tentang hukum yang menjeratnya.
Sesuai dengan unsur-unsur yang ada.
Maka kesimpulan penyidik dengan melihat daripada alat bukti yang sah.
Kita menetapkan yang bersangkutan sebagai tersangka.
Kalau kita tahu kan Dhani sendiri dalam pemanggilan terakhir.
Mangkir dari pemanggilan, Pak.
Apa langkah-langkah dari kepolisian, Pak?
Untuk bisa memproses kasus ini ke depan, Pak?
Kitab Undang-Undang Hukum Acara Pidana.
Nah, memberikan kewenangan kepada penyidik.
Untuk melakukan pemanggilan kembali dengan instrumennya.
Nah, salah satu instrumennya itu.
Apabila yang bersangkutan memang dipandang.
Perlu untuk dilakukan penjemputan secara paksa, kita lakukan.
Tetapi kita akan menjadwalkan memanggil yang bersangkutan kembali.
Sebagai minggu depan.
Antara hari Selasa.
Hari Rabu dan yaitu pada tanggal 24 atau 25.
Sesuai dengan apa yang sudah nanti kita rapatkan kembali.
Dan kita panggil lagi yang bersangkutan sebagai tersangka.
Dan kalau tidak datang.
Nah, instrumen.
Pak Frans, apakah dengan status tersangka ini
Mungkin apa tidak?
Dhani kemudian harus ditahan gitu, Pak?
Dengan status ini.
Penahanan itu ada dua kriteria ya Mas ya.
Secara objektif dan subjektif.
Ya, kalau nantinya penyidik melihat bahwa.
Undang-undang itu menyatakan bahwa yang bersangkutan memang tidak bisa ditahan karena ancamannya di bawah 5 tahun.
Tetapi tidak kooperatif.
Kemudian tidak kita anggap ini yang bersangkutan.
Khawatir kepada hal melarikan diri.
Khawatir kepada.
Tentunya ada pertimbangan pertimbangan subjektif lagi.
Nah, per
Dan pertimbangan dua pertimbangan subjektif itu.
Nanti kita kembali lagi untuk kita lakukan langkah selanjutnya.
Bahwa secara ataukah memang yang bersangkutan kita kooperatif.
Orang Ahmad Dhani yang senantiasa muncul di media ini.
Pasti akan datang ke Polda Jawa Timur untuk kita panggil.
Yang terakhir sekali ini Pak Frans.
Kalau kita lihat ini kan.
Tapi agak sensitif, Pak.
Besar sekali dengan kondisi politik terkini.
Bagaimana kepolisian bisa memproses kasus ini tanpa ada tudingan tidak adil?
Atau mungkin politisasi dan hal-hal negatif lainnya gitu, Pak Frans.
Yang saat ini saja sudah mulai banyak beredar.
Koridor kami.
Masuk kepada koridor politik.
Yang kita masuk adalah ada seseorang elemen dari kumpulan elemen elemen yang ada.
Yang membentuk elemen kemudian melaporkan kepada kita.
Dan Polri diberikan kewenangan oleh undang-undang untuk menegakkan hukum.
Tentunya harus ditegakkan hukum itu.
Polri sebagai aparatur yang diberikan kewenangan oleh undang-undang untuk melakukan penegakan hukum.
Tentunya harus menegakkan hukum ketika ada orang yang melapor.
di mana sekarang hanya kekeluhan

masyarakat yang melapor
Apa yang dilakukan.
Kalau dimasukkan ke ruang lingkup.
Yang lain silakan.
Dalam rangka kita sebagai aparatur.
Negara penegak hukum.
Baik Pak Frans, jadi memang ini murni hukum.
Tidak ada urusannya polisi dengan.
Politik politik yang banyak beredar.
Saat ini terutama di media sosial nih Pak.
Baik, Pak Frans, terima kasih atas.
Perbincangannya pada malam hari ini.
Itu tadi Frans Barung Mangera, Kabid Humas.
Polda Jawa Timur.